Dan sudah bergabung melalui sambungan telepon Kepala Balai Konservasi Borobudur, Ibu Wiwit Kasiyati.
Selamat siang Bu Wiwit, assalamualaikum.
Waalaikumsalam, selamat siang Mas Ferdi.
Ya, dengan Ferdi, Bu Wiwi, terima kasih sudah bergabung dengan kita.
Bu Wiwit, kita ingin langsung saja menanyakan soal langkah preventif yang diambil oleh pihak konservasi.
Ini dianggap sebagai pemandangan langka. Tujuannya sebenarnya apa sih, Bu?
Baik, begini Mas Ferdi. Jadi setelah kami menerima informasi dari Balai Penyelidikan dan Pengembangan Teknologi Kebencanaan Geologi.
Atau BPPTKG ya tanggal 5 November bahwa status Gunung Merapi dinaikkan menjadi level 3 yaitu siaga ya.
Sehingga Balai Konservasi Borobudur ini melakukan langkah tindakan mitigasi bencana terhadap cagar budaya.
Pengalaman tahun 2010 pada saat hujan abu dari Gunung Merapi meletus, pada saat itu kita merasakan ketika melakukan menutup stupa teras ya.
Candi Borobudur dan stupa induk itu kita memerlukan waktu yang lumayan lama, sehingga kita dengan adanya informasi tersebut.
Kita melakukan tindakan preventif, menutup lantai lorong tingkat 1 dan stupa teras 8 yang sejumlah 32 stupa.
Nah, ini untuk lantai lainnya dan stupa lainnya termasuk stupa induk dan juga untuk Candi Mendut dan Candi Pawon.
Karena Candi Mendut dan Candi Pawon ini adalah bagian dari Borobudur Temple Compound, ya, karena ini sebagai warisan dunia kita.
Melakukan antisipasi supaya abu dari erupsi Merapi nantinya kalau memang itu akan terjadi erupsi akan terlindungi dari abu.
Karena pengalaman membersihkan arbu itu luar biasa, kita membersihkannya, terutama untuk lantai lorong itu.
Kalau sudah kena kemasukan abu, kita membersihkannya harus dengan membongkar batu dan itu memerlukan waktu yang.
Lama juga. Sehingga kita tidak ingin nanti kita menutup lantai sehingga akan mengganggu pengunjung nantinya.
Kalau pengunjung sudah boleh naik ke struktur candi.
Untuk sementara ini kan pengunjung karena COVID-19 ini pengunjung baru hanya bisa menikmati Candi Borobudur dari halaman candi.
Tapi nanti di akhir tahun ini peak season ya, besok di bulan Desember.
Kan ada liburan panjang, akan kami rencanakan, kita sudah kerjasama dengan PT Taman Wisata Candi Borobudur.
Kita akan buka lantai selasar.
Sehingga untuk antisipasi ini kita melakukan tindakan preventif, kita tutup untuk sementara lantai dan stupa teras dan Borobudur.
Terima kasih Ibu Wiwit penjelasannya terkait dengan stupa Candi Borobudur yang ditutup.
Sementara oleh pihak konservasi. Terima kasih.